Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil atau Dukcapil Kabupaten Bone Bolang Gorontalo.
Senin pagi kembali memusnahkan 28.000 KTP elektronik.
Setelah digunting, seluruh KTP elektronik tersebut dibakar.
Usai apel pagi, pemerintah Kabupaten Bone Bolango, Gorontalo membakar 28

Yang rusak dan mengalami perubahan data.
Pemusnahan KTP elektronik yang sudah tidak berlaku ini.
Dilakukan berdasarkan surat edaran Dirjen Dukcapil.
Guna mencegah terjadinya penyalahgunaan.
Yang dilakukan oleh oknum tidak bertanggung jawab.
Seperti beberapa daerah tertentu.
Saat ini di Kabupaten Bone Bolango ada 1.440 warga.
Yang belum memiliki KTP dan belum melakukan perekaman iktp.
Diharapkan lewat pemusnahan ini itu memberi keyakinan kepada kita semua, kepada publik.
Bahwa tidak ada KTP yang dicetak ulang, disembunyikan, atau disalahgunakan.
Baik oleh pemerintah daerah atau oleh partai politik tertentu.
Terkait dengan KTP-KTP yang tidak berlaku lagi.
Hari ini semuanya sudah kita musnahkan. Yang dimusnahkan.
Hari ini dengan cara dibakar karena berdasarkan surat edaran yang baru.
Yang sebelumnya itu hanya digunting.
Kemudian kita taruh disimpan pada tempat kita.
Dan kita bawa ke Jakarta hari ini.
Sudah ada surat edarannya dari hari Jumat bahwa itu harus dimusnahkan di daerah.
Surat edarannya sudah keluar.
Dan hari ini yang kita musnahkan itu ada
dibusnahkan dengan cara dibakar ada dua satu ratus tiga puluh
28.130 keping dari tahun 2012 sampai dengan tahun
2018. Ini KTP yang tidak berlaku, Pak?
Jadi KTP rusak, KTP invalid, kemudian yang berubah elemen datanya itu semua kita namakan KTP rusak.
Sehingga hari ini kita bakar semua sesuai dengan surat edaran yang baru.
Puluhan ribu KTP elektronik yang sudah rusak serta masa berlakunya sudah habis.
Dimusnahkan di halaman Disdukcapil Kabupaten Bandung.
Dan di halaman kantor Bupati Polewali Mandar pada Senin pagi.
Pemusnahan dilakukan dengan cara dibakar.
banyak dua puluh sembilan tiga ratus delapan puluh sembilan keping ktp elektronik dimusnahkan dengan cara dibakar
Di halaman kantor Dinas Kependudukan dan Pencatatan Sipil.
Disdukcapil Kabupaten Bandung, Senin pagi.
Sebelum dibakar, puluhan ribu KTP ini dipastikan sudah digunting atau dilubangi terlebih dahulu.
KTP elektronik yang dimusnahkan ini merupakan KTP yang sudah rusak.
Serta masa berlakunya sudah habis atau invalid.
Milik warga dari 31 kecamatan di Kabupaten Bandung.
Selain rusak dan tidak lagi valid.
KTP yang dimusnahkan ini juga merupakan KTP milik warga yang sudah berpindah dari Kabupaten Bandung.
Kepala Dinas Kependudukan dan Pencatatan Sipil Kabupaten Bandung, Salimin mengatakan,
Pemusnahan puluhan ribu keping KTP ini.
Dilakukan sesuai dengan perintah Menteri Dalam Negeri.
Guna menghindari berbagai penyalahgunaan.
Salah satunya praktik curang menjelang pesta demokrasi 2019 mendatang.
Jumlah yang rusak atau invalid saat ini yang kita akan bakar.
Ada 29.389 keping.
Tujuannya untuk apa, Pak?
Tujuannya untuk menghindari penyalahgunaan KTP yang sudah rusak ini.
Diharapkan dengan dibakar semuanya akan hilang.
Sah puasangka tentang keberadaan sehingga dikhawatirkan disalahgunakan.
Sementara di Polewali Mandar, Sulawesi Barat,
Sebanyak 11.891 lembar KTP elektronik.
Dibakar di halaman kantor Bupati Polewali Mandar Senin pagi.
Pemusnahan ini dilakukan langsung oleh Bupati Polewali Mandar.
Dan disaksikan aparat kepolisian, kejaksaan, pengadilan,
Panwaslu, dan KPU.
KTP elektronik yang dimusnahkan sebagian besar yang diterbitkan secara massal dari Jakarta.
Pada tahun 2011 serta KTP elektronik yang mengalami perubahan status.
Dan kesalahan pencetakan.
Pemusnahan ini dilakukan untuk mengantisipasi terjadinya hal tidak diinginkan.
Khususnya ulah oknum yang tidak bertanggung jawab.
Yang ingin memanfaatkan KTP elektronik yang bermasalah ini.
Jelang pelaksanaan pemilu tahun 2019 mendatang.
Misalnya KTP-L-nya rusak.
Jadi itu kita ganti.
Kemudian ada juga yang misalnya pindahan.
Berarti invalid lagi, tidak sama lagi data yang ada dalam server.
Sehingga itu, ya ini semua yang kita musnahkan.
Kemudian ada juga yang rusak, misalnya kita salah cetak, nah itu.
Misalnya cetakannya tidak pas.
Sehingga kita musnahkan juga.
Sama dengan di sini.
jadi pemusnahan ktp ini
Ini KTP.
Sudah invalid. Ya.
kita takut kalau digunakan oleh orang lain
Dipakai lagi, kita takut kalau digunakan oleh orang lain, sehingga hari ini kurang lebih 11.000 KTP yang ada di Kabupaten Polewali Mandar ini kita musnahkan.
Khusus di Polewali Mandar.
Dari jumlah warga yang wajib memiliki KTP elektronik,